Kamu termasuk tipe orang yang boros gak sih dalam mengatur keuangan?
Aduh gimana ya? Boros lah. Menurut aku nggak boros sih, tapi itu ternyata aku boros. Ah,
Gimana tuh ya? Jadi gini, aku tuh selalu ada tiap bulan misalnya pemasukan aku segini gitu. Heeh.
Pengeluaran gue harus segini, segini, segini, segini.
Tapi pada endingnya ternyata loh kok bisa jeblos jauh gitu jeblosnya ya. Oh, iya,
Cuma ya gimana ya? Intinya aku udah berusaha untuk biar nggak boros, tapi gimana? Nggak bisa.
Lagi banyak sedihnya nih.
Lebih banyak sedihnya. Udah mana makan mahal-mahal.
Belanjaan boros apa yang pernah kamu paling mahal, bukan boros, yang paling mahal pernah kamu beli?
Entah tas atau apa.
Otomotif nggak termasuk ya?
Nggak belanja sih, kalau itu mah kebutuhan. Kayak mobil gitu kebutuhan ya. Iya. Iya, kebutuhan.
Tas ya pasti ya perempuan. Tas.
Suka banget, aku suka banget traveling.
Aduh, pengen langsung pikirannya langsung udah di Thailand duluan.
Oh gitu. Nah, terakhir traveling kamu kapan?
Oh, tahun ini ya? Nah, itu kamu ke mana?
Ke Bali ya? Pas itu ke Bali.
Pas kita lagi lockdown banget itu kan kita bener-bener nggak bisa ke mana-mana ya.
Bahkan ke mall aja dulu kan ditutup.
Jadi aku bener kayak di rumah, kehidupannya bosan banget. Akhirnya pergi ke Bali gitu.
Kebetulan juga lagi libur cuti.
Nah, tadi kamu sempat terbesit pengen ada pikiran ke Thailand nih. Kenapa pengen ke Thailand? Iya.
Aku suka banget ke Thailand karena pertama ya baju-bajunya di sana tuh bagus-bagus banget guys, murah-murah banget. Oh gitu.
Dan kadang aku tuh kalau untuk ngebalikin modal ya, tiket pesawat buka open PO.
Buka open PO guys di sana.
Iya, jastip, jastip gitu.
Aku seneng banget di sana karena selain di sana tuh apa ya, kota beauty, negara beauty. Oh iya.
Bajunya bagus-bagus gitu dan murah-murah banget, semua makanannya enak.
Dan yang paling terpenting, cowoknya ganteng-ganteng.
Tapi kadang cewek juga cantik-cantik.
Ini ngeri-ngeri sedap. Iya, ngeri.
Semua ya. Karena biasanya transgender semua. Aku aja kalah cantik kalau di sana. Nah.
Punya pengalaman paling berkesan apa kamu di Thailand?
Berapa kali ke sana? Udah berapa kali?
Tiga kali.
Tiga kali. Iya. Udah berkali-kali ya.
Entah kamu nyobain makanan ekstrim apa gitu. Oh enggak sih.
Oh, jadi gini. Aku tuh pada saat itu aku ngelihat artis.
Dan aku tuh memang suka banget sama dia, tapi aku ketemu sama dia itu dia lagi sama orang tuanya.
Aku tuh pengen banget minta foto kayak.
Aduh, tapi aku tuh apa ya, anaknya tuh takutan kalau sama orang yang aku suka tuh.
Aku pasti bakal menghindar gitu loh.
Jelek banget kan?
Terus udah aku kayak, aduh, aku pengen minta foto, aku ngeliatin dia terus dari kejauhan.
Tapi kok nggak berani minta foto gitu kan.
Akhirnya ya udah aku pulang dengan kecewa terus nangis gitu.
Nah, menurut kamu nih, seberapa penting sih handphone di lokasi syuting?
Oh, penting banget karena semuanya ya guys.
Semuanya ini kita skenario, kita dipanggil itu semuanya dari handphone.
Jadi kalau misalnya dibilang seberapa penting, penting banget gitu.
Sekarang handphone penting banget sih, karena kalau misalnya aku pun suka lupa bawa dompet kan.
Kalau misalnya ke mall, bayarnya sekarang kita kan udah bisa secara online gitu.
Digital ya. Lebih gampang pakai handphone.
Nah, aplikasi apa nih yang sering kamu buka di handphone?
Saham Instagram juga gitu.
Kadang kan untuk mau naikin insight ya.
Banyak di endorse gitu.
Termasuk orang yang edik gak sih main handphone?
Suka juga kamu main game-game apa gitu?
Aku nggak main game sih.
Cuma aku kadang aku suka nonton banget YouTube gitu ya.
Kadang aku kayak cari hacks-hacks atau misalnya tips-tips semua dari YouTube.
Seru sih, maksudnya kayak kita bisa tahu semuanya.
Bahkan kayak hal-hal yang misalnya aku nggak tahu, aku belajar mobil aku dari YouTube loh.
Aku nggak bisa mengendarai. Jadi aku tuh bener-bener kayak aku.
Sampai tiap jam 4 subuh aku liatin cara parkir, cara mundur, cara ini gitu. Oh gitu.
Iya. Dari YouTube.
Aku main ukulele, main gitar juga semuanya dari YouTube. Lucu banget.
Jadi aku bener-bener apa ya?
Suka banget sih.
Atau semua kamu suka?
Nah, alat musik yang kamu bisa mainkan tadi selain gitar dan ukulele ya?
Itu memang kamu bisa sendiri atau
Bisa Otodidak apa bedanya?
Belajar otodidak atau kursus gitu?
Misalnya otodidak.
Nah, di keluarga kamu ada keluarga orang seniman nggak sih?
Oh gitu ya, Pak.
Berarti dunia entertain di keluarga kamu kamu aja.

Cici aku.
jadi dia generasi dua

gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya

gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya

gak tau ada yang nanya

gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya

gak tau ada yang nanya
gak tau ada yang nanya